Habis jalan-jalan ke Manado, kita ke Medan sekarang.
Kita tahu ya, buah yang terkenal di Kota Medan salah satunya adalah
Tidak sekedar buah, kini banyak makanan dan juga minuman yang diolah dari buah durian.
Tempat penjualannya juga beragam, dari mulai kafe, kemudian restoran.
Bahkan pedagang di pinggir jalan.
Seperti apa ya kira-kira? Kita lihat bersama.
Menikmati buah durian secara langsung masih menjadi pilihan para penggemar buah.
Yang datang ke kota Medan, Sumatera Utara.
Tak heran kedai Ucok Durian di Jalan Wahid Hasyim yang buka 24 jam.
Tetap ramai dikunjungi pembeli.
Begitu juga dengan kedai bolang durian di Jalan Iskandar Muda.
Yang silih berganti didatangi penikmat durian.
Pedagang buah durian pun terus bertambah di berbagai kawasan kuliner di Kota Medan.
Selain menikmati secara langsung,
Kini penggemar juga bisa menikmati durian.
Dengan cara mencoba makanan yang terbuat dari olahan durian.
Bagi yang baru pertama kali mencicipi,
Silahkan menikmati sop buah durian dan Budapest durian.
Seperti yang saya coba ini.
Bahan dasarnya tentu saja adalah buah durian segar.
Ditambah dengan topping keju yang menawan ini.
Rasanya pun menyegarkan.
Selain jadi makanan idola di restoran atau kafe.
Kerap jadi pilihan untuk dijadikan oleh-oleh bagi wisatawan yang berkunjung ke Kota Medan.
Kini ada Budapest durian.
Yang mulai naik daun dan menjadi buah tangan.
Budapest durian jadi makanan sehat karena berbahan baku putih telur.
Dan tepung maizena atau tepung jagung dengan daging buah durian segar.
Penikmat bahan makanan olahan durian yang datang dari berbagai lapisan usia.
Punya menu favorit sendiri.
Dari menu sop durian.
Densuke atau duren susu keju.
Karena mau cari makanan yang berbau-bau bahan dasar durian.
Karena saya penyuka durian.
Bagi penikmat durian olahan yang ingin mendapatkan aneka makanan dengan harga terjangkau.
Dapat singgah di kawasan Jalan Dr. Mansur Medan.
Di pinggir jalan.
Banyak kita temui pedagang yang menjual sop durian.
Hingga pulut durian.
Agus Supratman, Medan.